Seiring beroperasinya kereta bandara, PT KCI per tanggal 8 Januari 2018 memperbolehkan pengguna KRL membawa koper besar.
Sementara untuk jadwal perjalanan KRL akan menyesuaikan jadwal kereta bandara.
Dirut PT KCI mengatakan mulai 8 Januari 2018 atau tepatnya Senin pekan depan,
Pengguna jasa KRL diperbolehkan membawa tas atau koper berukuran besar sesuai dengan bagasi yang dapat masuk pesawat.
Hal tersebut dilakukan mengingat KRL merupakan salah satu transportasi massal yang terintegrasi dengan kereta bandara.
Selain itu, PT KCI juga berencana menyesuaikan jadwal KRL dengan jadwal kereta bandara.
Selama kereta bandara beroperasi sebanyak 42 kali perjalanan, maka tidak ada perubahan perjalanan KRL lintas Duri Tangerang.
Namun, jika nantinya jadwal perjalanan kereta bandara ditambah menjadi 80 atau 82 perjalanan,
Maka akan dilakukan penyesuaian atau pengurangan jadwal di
Lintasan tersebut. Nah, ini artinya perjalanan KRL lintas Duri Tangerang yang awalnya 90 kali perjalanan akan berkurang menjadi 72 kali perjalanan.